Saudara, terima kasih masih di Breaking News Kompas TV bersama saya Mario Sarong.
Saudara, sementara itu arus balik Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Minggu malam padat kendaraan yang hendak menyeberang dari Lampung ke Pelabuhan Merak, Banten.
Hingga kini terjadi antrian kendaraan pemudik yang hendak menyeberang di area pelabuhan.
Untuk mengantisipasi antrean kendaraan, pihak ASDP menambah jumlah kapal.
Menerapkan sistem penundaan dan menghapus pemberlakuan tiket kadaluarsa.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri Irjen Aan Suhanan.
Mengatakan pemberlakuan pembatasan mobilitas kendaraan sumbu 3 non sembako.
Masih diberlakukan hingga tanggal 16 April 2025.
Pembatasan ini dilakukan untuk mengurangi kemacetan dan kepadatan jalan tol maupun arteri.
Kakor Lantas juga meminta kepada para Kapolda hingga Dirlantas.
Angkutan dengan sumbu 3 ke atas yang beroperasi selain kendaraan yang dikecualikan.
Dipastikan tidak ada angkutan sumbu 3 ke atas, kecuali yang dikecualikan ya.
Beroperasi mengarah ke Merak maupun di arteri.
Selain itu, Saudara, Minggu malam terminal bus Kampung Rambutan ramai.
Tak hanya dari wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah maupun Jawa Timur.
Bus kedatangan dari Pulau Sumatera pun ramai menurunkan penumpang.
Sejak siang ada 5.992 orang yang tiba di terminal bus Kampung Rambutan.
Diperkirakan lonjakan arus balik terjadi pada malam nanti.
Dan untuk mengetahui informasi terkini arus balik Lebaran,
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi di Pelabuhan Bakauheni Lampung dan juga
Kompas TV Suherdi di Pelabuhan Merak, Banten.
Kita awalnya ke Pelabuhan Bakauheni dulu bersama Taufik.
Taufik, seperti apa situasi arus balik di sana malam ini?
Ya, Mario dan juga saudara, memang kondisi arus balik pada malam hari ini di Pelabuhan Bakauheni
Memang sudah kembali ramai oleh para pemudik yang ingin kembali ke Pulau Jawa.
Dan memang berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Pihak dari PT ASDP memprediksi bahwa puncak arus mudiknya akan terjadi pada
Dan memang jika untuk rentangnya memang puncak ataupun tingginya pemudik yang kembali ke Pulau Jawa ini.
Akan terjadi pada tanggal 13 sampai dengan tanggal 15 April mendatang.
Tentunya ini berkaitan dengan berakhirnya masa cuti panjang Lebaran yang akan berakhir pada tanggal 15 April mendatang.
Dan juga saudara, berdasarkan informasi yang kami dapatkan,
Ini total sudah ada 292.814 pemudik yang sudah kembali ke Pulau Jawa.
Kendaraan yang sudah kembali melalui Pelabuhan Bakauheni ke Pelabuhan Merak.
Dan jika kita lihat, saudara, memang data yang kami dapatkan ini dari PT STP ini sekitar pukul 20 lebih 30.
Waktu Indonesia Barat atau 8.30 malam tadi.
Ini memang angkanya ini memang masih cenderung lebih kecil dibandingkan kemarin.
Namun seperti yang saya dapat kabarkan bahwa untuk malam ini total dapat 20.
Kendaraan roda 2 yang menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni.
dan juga untuk kendaraan roda empat ini total ada empat belas dua ratus enam puluh satu
Jika kita lihat atau kita uraikan lagi sejak kemarin, ini ada 14.000 kendaraan roda 2.
Dan hari ini baru 8.000 kendaraan.
Namun jika kita lihat untuk sejak kemarin trennya untuk para pemudik ini cenderung memilih waktu penyeberangan ini pada malam hari.
Tentunya untuk menghindari cuaca yang memang cukup terik.
Dan juga untuk saat ini kita masih terus memantau karena sejak kemarin ini penambahan ataupun penumpukan volume kendaraan di Pelabuhan Bakauheni.
Terjadi sampai dengan pukul 2 dini hari tadi.
Dan tentunya kita masih terus memantau apakah nantinya akan terjadi penumpukan ataupun penambahan volume secara signifikan di Pelabuhan Bakauheni.
Dan selain itu juga, saudara, kami mendapatkan informasi terbaru bahwa tiga buffer zone ataupun zona penyangga.
Sudah diberlakukan oleh pihak kepolisian.
Zone yang sudah digunakan adalah berada di rest area 20B, rest area 49B dan juga rest area 87B.
Dengan diaktifkannya buffer zone ini menandakan bahwa ini sudah terjadi kepadatan yang sudah panjang sehingga pihak dari kepolisian terpaksa harus menggunakan 3 buffer zone.
Seperti yang sudah dikatakan oleh Kapolda Lampung, mengatakan bahwa pihak dari kepolisian sudah menyiapkan beberapa rekayasa.
Di antaranya menyiapkan ada ketiga kategori.
Kategori hijau ini dikatakan lancar.
Jadi memang kondisi lancar ini hanya terjadi antrean di kawasan ataupun di area pelabuhan.
Kategori ini jika sudah terjadi antrean di depan gerbang pelabuhan ini sepanjang 1 km.
Maka jika terjadi antrean selama sepanjang maksud kami 1 km, maka ini akan dibuka 5 buffer zone di area tol dan juga Trans Sumatera.
Dan juga jika sudah zona kuning.
4 km ini sudah memasuki zona merah.
Dan apabila sudah memasuki zona merah, nantinya pihak dari kepolisian ini akan membuka semua buffer zone dan menunda perjalanan bagi kendaraan pribadi menuju ke Pelabuhan Merak.
Dan jika kita lihat, saudara, untuk saat ini memang baru ada 3 buffer zone yang ditahan ataupun digunakan oleh pihak kepolisian.
Hal ini diberlakukan agar tidak terjadi penumpukan kendaraan di Pelabuhan Bakauheni.
Hal ini dikarenakan memang Pelabuhan Bakauheni ini memiliki kantong parkir yang sangat

Nantinya. Ini total sudah ada yang awalnya kita lihat sejak tanggal 11 April sampai dengan tanggal 13 April kemarin, ini rata-rata perharinya ada 120 jadwal keberangkatan.
Dan tadi Menteri Perhubungan mengatakan bahwa untuk puncak arus mudik ini akan ditambah rute perjalanannya yang dari 131.

Ini menghapus tiket kadaluarsa.
Jadi bagi Anda yang sudah memiliki tiket ini tidak perlu khawatir jika nantinya terjebak kemacetan ataupun terjebak antrean di area pelabuhan ini, maka tiket Anda tidak akan hangus sampai dengan 24 jam ke depan.
Dan juga saudara, bagi Anda memang yang masih memiliki rencana untuk melakukan perjalanan pada esok hari, ini pihak dari pemerintah khususnya Kementerian Perhubungan ini sudah menyiapkan pelabuhan alternatif, yaitu adalah Pelabuhan Panjang yang berada di Bandar Lampung.
Dan nantinya Pelabuhan Panjang ini akan melayani tiga rute.
Perjalanan menuju ke Pelabuhan Ciwandan, Banten ini akan dengan jadwal keberangkatan itu.

dan nantinya pelabuhan panjang ini akan melayani tiga rute
Dan juga di buffer zone sendiri, saudara, berdasarkan informasi yang kami dapatkan, pihak dari kepolisian serta ASDP ini akan melakukan screening kepada para pemudik yang akan berangkat ke Pelabuhan Bakauheni. Hal ini
Diperuntukkan untuk meminimalisir adanya pemudik yang melakukan go show ataupun belum memiliki tiket ke pelabuhan.
Dan nantinya bagi para pemudik yang sudah memiliki tiket akan diberi stiker berwarna hijau.
Yang menandakan bahwa ia sudah memiliki tiket.
Yang belum memiliki tiket akan diarahkan oleh pihak petugas untuk segera membeli tiket.
Karena memang area tersebut atau area di buffer zone tersebut berada di luar radius untuk membeli tiket.
Seperti yang diketahui saudara, untuk membeli tiket di Pelabuhan Bakauheni sendiri ini terdapat radius.
Jadi jika Anda berada di radius 4,24 km, Anda tidak dapat membeli tiket di area pelabuhan.
Sehingga Anda harus keluar terlebih dahulu, kemudian membeli tiket.
Nah, untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan seperti kembali lagi keluar dari area pelabuhan.
Maka pihak dari pengelola ini menerapkan untuk membeli tiket di buffer zone bagi yang belum membeli tiket.
Namun sekali lagi pihak dari PT ASDP maupun pemerintah menghimbau kepada para pemudik untuk merencanakan perjalanannya.
Bahkan jika bisa sudah membeli tiket maksimal H-1 sebelum melakukan perjalanan.
Dan selain delaying system juga ini tadi untuk tiket kadaluarsa ini.
Dihapuskan oleh PT ASDP. Seperti yang diketahui, ini salah satu masalah di saat arus mudik di Pelabuhan Merak.
Adalah banyaknya pemudik yang tidak memiliki tiket dan datang tidak sesuai jadwal.
Dan untuk mengatasi kekhawatiran tersebut dari para pemudik, pihak dari ASDP ini sudah menghapuskan tiket kadaluarsa.
Jadi bagi Anda yang memang tidak ataupun terlambat karena kemacetan ataupun tertahan di pelabuhan, ini tidak perlu khawatir.
Misalnya pukul 8, ini akan berlaku 24 jam ke depan, jadi tiket Anda tidak akan hangus.
Asalkan Anda tetap hadir di tanggal yang tertera sesuai dengan tiket.
Dan juga memang selain itu pihak dari Kementerian Perhubungan dan juga PT SDP ini sudah ataupun akan melakukan war room.
War room ini apa adalah ruangan yang berisikan data dan juga informasi yang tentunya untuk memudahkan bagi para pemudik untuk melakukan penyeberangan ke Pulau Jawa.
Saudara, memang untuk saat ini atau hari ini memang datanya cenderung lebih sedikit dibandingkan hari kemarin.
Jika kita lihat memang jumlah kendaraan dan pemudik yang menyeberang ke Pulau Jawa ini cenderung lebih sedikit.
Namun seperti yang saya sebutkan tadi, data ini baru diperbarui sekitar pukul 8.30 malam tadi.
Sedangkan memang penumpukan kendaraan biasanya terjadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat sampai dengan pukul 2 dini hari nanti.
Ini berkaca dari kemarin yang mulai.
Terjadi peningkatan volume kendaraan secara signifikan di Pelabuhan Bakauheni.
Dan tentunya jika kita lihat datanya dari 292 ribu pemudik yang sudah kembali ke Pulau Jawa.
Ini jika kita kalkulasikan sudah ada 35% pemudik yang kembali ke Pulau Jawa.
Jika kita asumsikan, saudara, hari ini yang diprediksi sebagai puncak arus mudik.
Ini jumlah keberangkatannya ke Pelabuhan Merak ini sama dengan kemarin ataupun lebih banyak.
Ini bahwa hari ini total ini sudah
Ada setengah lebih ataupun lebih dari 45% pemudik ini kembali ke Pulau Jawa.
Dan tentunya kita masih terus mengupdate dan menunggu informasi lebih lengkap dari PT ASDP.
Untuk jumlah pemudik yang sudah kembali ke Pulau Jawa pada malam hari ini.
Ya, Taufik, semoga antisipasi yang dilakukan dapat mengurai kepadatan nanti di puncak arus balik.
Terima kasih Taufik di pelaporannya di Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Saudara, kita bergeser ke Pelabuhan Merak.
Suherdi, seperti apa situasi arus balik malam ini di Pelabuhan Merak yang bisa Anda laporkan kepada kita?
Ya, Saudara Mario, dan selamat malam. Pemirsa, bahwa kondisi di Pelabuhan Merak.
Ini untuk arus balik menuju Pelabuhan Bakauheni maupun dari Bakauheni ke Merak ini.
Terpantau ramai kendaraan pribadi maupun kendaraan sepeda motor di Pelabuhan Merak.
Tiap dermaga ini ada 7 dermaga ini di tiap di dermaga dipantau keluar dari kapal itu.
Terpantau ramai kendaraan dan khususnya di dermaga eksekutif itu terpantau padat untuk kendaraan pribadi.
Karena pemudik rata-rata memilih dengan dermaga eksekutif.
Dan saat ini di sebelah kanan ini terpantau ramai.
Kendaraan pribadi yang arah menuju Jakarta dan sekitarnya.
Ya, Suheri, kalau kita melihat visual yang saat ini Anda berada di tempat lokasi Anda melakukan live report.
Saat ini kita bisa melihat bahwa kondisi lalu lintas.
Bisa dijelaskan di mana saat ini Anda berada dan juga apakah memang hingga saat ini terjadi peningkatan pemudik jika dibandingkan dengan hari kemarin?
Pelabuhan Bakauheni, Pelabuhan Merak ini yang antara 100 meter.
Dan ini keluar dari pintu tol Pelabuhan Merak ini terpantau ramai setiap.
Kendaraan pribadi yang menuju ke Jakarta ini antara tiap kapal yang akan bersandar itu dipadati dengan kendaraan pribadi.
Dan kendaraan roda 2 itu di sebagian dialihkan di Pelabuhan Ciwandan yang dari Pelabuhan Panjang menuju Pelabuhan Ciwandan.
Dan kendaraan pribadi ini di setiap 7 dermaga ini dipadatin di kendaraan.
Roda 4 yang karena kondisi hari ini puncak untuk arus balik didominasi kendaraan pribadi.
Yang rata-rata saya mewawancari pemudik di Pelabuhan Merak ini yang akan melanjutkan perjalanan di Jakarta ini.
Yang hari Senin atau Selasa ini sudah akan kembali bekerja untuk di daerah.
Dan ini petugas juga mengatur lalu lintas di jalan arteri ini di depan Pelabuhan Merak agar tidak kemacetan di pinggir sepanjang jalan pintu ke pintu tol Merak.
Ya, Suherdi, tadi ada laporan dari Bakauheni Lampung bahwa kemungkinan besok akan menjadi puncak arusnya dan kepadatan akan bertambah.
Apakah mungkin ada antisipasi yang dilakukan di Merak untuk
Menyambut kepadatan besok sehingga tidak terjadi penumpukan di wilayah dari Pelabuhan Merak menuju ke jalan tol.
Ya, untuk antisipasi kepadatan di Pelabuhan Merak ini, pihak kepolisian juga akan mengatur rekayasa lalu lintas jika.
Ada kepadatan di jalan arteri menuju pintu tol akan mengalihkan jalan arteri menuju pintu tol Cilegon Barat.
Sehingga terjadi penumpukan di pintu tol Merak.
Ya kalau Suherdi, kalau kita melihat
Laporan Anda kemarin dan juga hari ini melihat datanya. Menurut Anda dari data yang diberikan, mana lebih padat?
Apakah di hari kemarin ataukah di hari ini untuk kedatangan para pemudik ini dan bagaimana antisipasi untuk besoknya?
Ya, data dari pihak ASDP dengan hari kemarin dengan hari malam ini mulai meningkat dari hari kemarin sebanyak.
Padatin kendaraan pribadi dan banyak kendaraan rata-rata tiap kapal menampung dengan ratusan kendaraan pribadi dan kendaraan roda dua ya.
Untuk mengantisipasi kepadatan di wilayah Pelabuhan Merak ini.
Dan juga kalau misalkan Suherdi, pada akhirnya arus lalu lintas tadi Anda sudah mengatakan terkait dengan penambahan kapal dan juga rekayasa lalu lintas yang sudah dilakukan.
Berarti saya tegaskan kembali lagi, ingin menegaskan bahwa memang besok sudah disiapkan rekayasa ataupun antisipasi yang dilakukan terkait dengan puncak arus.
Ya, pihak kepolisian ini sudah berjaga-jaga jika ada penumpukan di tiap dermaga yang akan keluar dari Pelabuhan Merak.
Pihak kepolisian tetap mengatur rekayasa kendaraan pribadi agar tidak menumpuk di jalan arteri menuju pintu tol.
Dan akan mengalihkan jalan arteri menuju jalan hingga ke pintu tol Cilegon Barat dan Cilegon Timur.
Dan itu antisipasi jika kepadatan di area Pelabuhan Merak ini.
Ya, hingga saat ini memang sudah disiapkan seluruh antisipasi yang akan diberlakukan pada akhirnya di puncak arus balik nanti.
Terima kasih Suherdi dari Merak dan juga sebelumnya ada Taufik Riyadi dari Pelabuhan Bakauheni Lampung.